Seiring bertambahnya kasus positif COVID-19 di Indonesia,
Kepedulian masyarakat Indonesia akan kesehatan meningkat.
Guna memperkuat imunitas tubuh,
Tak sedikit masyarakat yang mulai rutin berolahraga.
Makan makanan sehat ditambah dengan konsumsi vitamin.
Rupanya, doping vitamin tersebut justru berbahaya.
Karena memicu kelebihan vitamin dan sulit dibuang tubuh.
Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta,
Muhammad Syah Abdali menambahkan.
Doping vitamin hanya diberikan kepada pasien bergejala berat.
Bagi orang sehat, hanya perlu mengkonsumsi makanan syarat nutrisi.
Serta kaya akan sumber vitamin dan mineral.
Jadi istilah doping vitamin ini
Lebih kita utamakan pada pasien-pasien yang sedang dalam keadaan sakit berat.
Atau memang dalam keadaan defisiensi atau kekurangan vitamin.
Biasanya baru kita berikan vitamin yang dosis tinggi.
Tapi kalau dalam konteksnya ada
Kita dalam keadaan sehat.
Jadi sifatnya boleh, tapi tidak wajib.
Karena kita menganjurkannya adalah tetap makan makanan dengan porsi sehat seimbang.
Vitamin B dan C termasuk vitamin yang larut dalam air.
Sehingga apabila dikonsumsi dalam jumlah berlebih, dapat dikeluarkan melalui urin.
Sementara vitamin A, D, E, dan K tergolong yang larut dalam lemak.
Jika dikonsumsi secara berlebihan, akan mengendap di dalam lemak tubuh dan menimbulkan efek samping.
Di antaranya gangguan pencernaan, mual, muntah, pusing, hingga batu ginjal.
Kebutuhan tubuh akan vitamin tentu berbeda-beda disesuaikan dengan kategori usia.
Semakin dewasa usia, maka kebutuhan vitaminnya yang disarankan untuk dikonsumsi setiap hari akan semakin tinggi.
Apalagi untuk kelompok rentan seperti ibu hamil dan masyarakat usia lanjut.
Kebutuhan harian vitaminnya akan jauh lebih tinggi.
Menurut data dari situs resmi organisasi kesehatan non-profit terbesar di Amerika Serikat, Mayo Clinic,
Kebutuhan harian vitamin bagi orang dewasa yang disarankan ialah
Vitamin B kompleks sebesar 30 mikrogram, vitamin B6 sebesar 1,4 mg bagi orang dewasa di bawah usia 50 tahun.
Di atas 50 tahun, jumlah harian yang disarankan adalah 1,5 mg untuk wanita dan 1,7 mg untuk pria.
Vitamin B12 sebesar 2,4 mikrogram, vitamin C sebesar 90 mg, vitamin D sebanyak 400 international units atau IU untuk usia di atas 12.
enam ratus iu untuk usia satu sampai tujuh puluh tahun delapan ratus iu untuk usia di atas tujuh puluh tahun kemudian vitamin e sebanyak tiga puluh tiga iu perharinya
selain konsumsi vitamin dokter spesialis gizi rumah sakit brawijaya sindiawati pujaji mengatakan
Kemudian vitamin E sebanyak 33 IU perharinya.
Selain konsumsi vitamin, dokter spesialis gizi Rumah Sakit Brawijaya, Sindiawati Pujiaji mengatakan
Nutrisi utama yang diperlukan tubuh ialah protein. Sebab protein merupakan salah satu sumber energi.
Sumber protein dapat ditemukan pada daging ayam, telur, tahu, tempe, kacang-kacangan, dan susu.
Berikutnya adalah sumber lemak bagus, omega 3, omega 9, vitamin, dan mineral.
Jadi yang pasti kita harus utamakan sumber protein. Ya, itu nggak boleh sampai lupa.
Jadi kebutuhan kita itu sekitar 0,8 sampai 1 gram per kilogram berat badan pada orang yang nggak ada.
Di antaranya adalah minum air putih yang banyak. Kemudian jika kita merasa
Sudah mengkonsumsi makanan yang bergizi seimbang.
Maka tidak perlu lagi untuk mengkonsumsi suplemen.
Dan yang paling penting adalah mengkonsultasikan gejalanya dengan dokter.
Karena semua gejala tidak bisa disamaratakan solusinya.
Alias harus disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Putih Van Fudi, Imam Muhairib, Jakarta.